Selamat pagi semuanya.
Selamat pagi, Bu.
Ibu Elsa ke mana ya?
Belum datang, Mbak.
Belum datang atau tidak masuk kerja atau telat atau kenapa dia?
Gak tahu, Mbak, gak ada kabar dia.
Pak Riza, semalam udah kejadian apaan?
Mama tahu gue begini.
Titip, titip, titip. Bawa masuk ke dalam mobil.
Yaudah, kita ceritanya ntar aja.
Assalamualaikum, Mbak Bella.
Oh, Mbak Bella apa kabar nih?
Alhamdulillah aku baik.
Tante baik-baik juga kan?
Alhamdulillah, Tante juga baik, Mbak.
Tante seneng banget loh dengernya.
Kita udah ngobrol lagi.
Akhirnya sih, Tante.
Kita bisa.
Bicara dan aku juga langsung sampaikan apa yang harus aku sampaikan.
Kayak alasan kenapa aku menjaga jarak sama dia.
Kayak gitu, Tante.
Mbak Bella udah mengungkapkan isi hatinya.
Lebih ke aku sih, Tante, yang ya.
Ya, Tante juga tahu lah Adi gimana karakternya kan.
Ya setidaknya aku udah kasih dia ruang.
Biar dia bisa berpikir dia kira-kira butuh.
Apa yang dia rasain.
Apa yang dia butuhin gitu sih, Tante.
Wah, bagus itu, Mbak.
Gak mudah loh seorang perempuan.
Mau mengungkapkan langsung isi hatinya.
Kalau tante lihat ya.
Randy itu memang belum apa namanya.
Belum bisa membuka hatinya sih.
Masih ragu gitu loh.
Tapi tante lihat dia tuh.
Membutuhkan Mbak Bella.
Randy itu sepertinya rendah diri.
Karena statusnya, Mbak.
Kalau tante mau sampaikan ke Randy.
Sebagai ibunya juga nggak masalah sih.
Jessica sama sekali bukan.
Orang yang melihat status orang lain.
Karena aku juga.
Masa lalu aku kan juga kelam ya, Tante.
Jangan sampai masa lalu kita.
Yang menjadi halangan.
Untuk kita menjalani ke depannya.
Dok, tolong liatin anak saya di dalam ya, dok ya.
Baik, Ibu tenang dulu di sini.
Ibu tunggu di sini, saya masuk ke dalam periksa pasien ya.
Untung kamu cepat datang.
Mama lagi panggil dokter.
Soalnya tadi Andin sesek katanya.
Lagi diperiksa sekarang.
Jadi mama disuruh tunggu di luar.
Ya Allah, Andin.
Harusnya saya nggak ninggalin kamu tadi.
Makasih ya udah nganterin aku.
Sampai sini aja.
Udah, Papa temenin kamu.
Papa tunggu di sini deh ya.
Nggak usah, Pak.
Aku udah gede, Pa.
Ngapain dianterin segala sih?
Ya mungkin karena kemarin kita parno aja, Pak.
Kita pulang naik taksi.
Riza dan Randy naik mobil kita.
Dan benar ada yang nyerang.
Berarti memang bener ada yang ngincer kita.
Ngincer Al gak sih, Pak? Bukan.
Al baru aja menghilang.
Dia nggak punya musuh.
Terus maksudnya musuh aku gitu?
Papa nggak tahu.
Papa belum tahu.
Apa ya ini ulah Ricky ya, Pak?
tapi masa sih kan ricky di penjara
tapi sebenernya bisa aja sih
ntar aku nungguin dia
Tapi sebenarnya bisa aja sih.
Dia nyuruh orang.
Itu yang papa pikirin juga.
Udah, gini aja deh.
Papa temenin kamu.
Papa tunggu di sini ya.
Udah, Pa, gak usah tungguin aku ya.
Papa khawatir di sini.
Aku masuk nggak keluar lagi.
Ya udah, pokoknya kamu tunggu di sini.
Sampai papa jemput.
Sampai papa datang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa sih sebenarnya yang dia mau?
Pengen makin lama kali ya di penjara.
Gue kan ke sini mau ngadep ke Jessica.
Kok dia nggak
Libatin gue.
Dan dia malah ngundang Nino pitching di sini.
Malah sekarang gue mikirin Ricky lagi.
Tapi dua-duanya sama pentingnya.
Mana yang harus gue duluin sekarang?
Selamat pagi semuanya.
Selamat pagi, Bu.
Belum datang, Mbak.
Belum datang atau?
Tidak masuk kerja atau telat atau kenapa dia?
Gak tahu, Mbak.
Gak ada kabar dia.
Ya memang agak sedikit disayangkan karena.
Ini adalah proyek pertamanya Ibu Elsa.
Tapi sudah seperti ini.
Tapi tetap sih walaupun seperti itu.
Tetap di bawah pengawasannya Pak Bobi.
Sebentar ya, Mbak Jessica.
Ya, silakan tolong ya Nina.
Beliau menyambut baik.
Malah dia tanya.
Masalah akuisisi perusahaannya.
Memang seharusnya seperti itu ya.
Elsa belum datang, Mbak Jessica.
Saya coba teleponnya untuk cek dia udah sampai mana.
Biar saya saja.
Baik, Mbak Jessica.
Baik, bapak-bapak sekalian.
Saya mohon izin dulu, silahkan dipersiapkan lagi ya.
Nanti saya akan segera kembali.
Jess, sorry banget ya, kayaknya hari ini.
Saya izin dulu ya, soalnya ada keperluan penting.
Tapi tidak seperti ini caranya, Sa.
Semua itu ada prosedurnya.
Dan maaf, kamu sudah terlalu sering izin, Sah.
Iya memang, maaf, bukan urusan aku untuk mengetahui keperluan kamu di luar kantor.
Tapi kamu harus ingat ketika kamu bekerja, ada tanggung jawab.
Jadi aku mohon kamu bisa profesional ya, Sah.
Bisa bertanggung jawab atas pekerjaan ini ya.
Karena kan pekerjaan yang kamu lakukan ini juga berdampak untuk masa depan kamu Sa di kantor ini.
Iya Jess, jadi gini, saya ini lagi diteror, Jess.
Papa dan Aldebaran berpikir kalau ini ulahnya Ricky.
Dan sekarang saya harus ke penjara untuk temuin Ricky.
Elsa, kamu tuh ngapain sih berhubungan sama orang itu lagi?
Iya, saya mau ketemu sama dia.
Saya mau bilang sama dia untuk stop meneror keluarga saya.
Saya mau keluarga saya itu hidup tenang, Jess.
Kalau kamu nemuin dia dan kamu bicara sama dia.
Dia mau gitu dengerin kamu?
Udah, kamu tenang aja ya, Jess.
Semuanya aman kok.
Sekarang gini ya, begitu saya selesai urusan dengan Ricky.
Oke, thank you ya, Jess ya.
Hal yang harus kamu kerjain malah kamu gak kerjain.
Tapi hal yang membahayakan kamu malah kamu kejar-kejar.
Aku harus hubungin siapa ya?
Istri saya kenapa? Gimana keadaannya?
Gini Pak, kondisi sesak nafas yang dialami Bu Andin, Pak.
Masih membutuhkan pemeriksaan lanjutan.
Karena sebelumnya hal ini tidak terdeteksi kan.
Adanya virus yang cukup mengkhawatirkan.